Dalam beberapa tahun ini.
Kota Semarang mengalami pertumbuhan ekonomi yang sangat pesat.
Bahkan kota berjuluk Vanity Van Java ini.
Menjadi penyangga utama laju pertumbuhan ekonomi Provinsi Jawa Tengah.
Laju pertumbuhan ekonomi atau LPE Kota Semarang sebesar 5,5.
Berada di atas LPE Jawa Tengah yang sebesar 5,5.
Di saat LPE Jawa Tengah pada 2016 turun menjadi 5,5.
LPI Kota Semarang justru naik menjadi 5,8.
Wali Kota Semarang, Hendrar Prihadi mengatakan.
Tingginya laju pertumbuhan ekonomi di Kota Semarang.
Salah satunya didukung oleh investasi masuk ke Kota Semarang yang meningkat dengan tajam.
Sejalan dengan itu, data Badan Pusat Statistik menyebutkan,
Jumlah penduduk miskin di Kota Semarang.
Dari sebanyak 86.734 jiwa pada 2013.
Menjadi 80.860 jiwa pada 4 tahun kemudian.
Namun, seperti kota-kota besar lain di Indonesia,
Masalah kependudukan dan lingkungan juga muncul di Semarang.
Arus urbanisasi, alih fungsi lahan, dan pengelolaan transportasi.
Menjadi beberapa masalah yang harus diperhatikan oleh pemerintah Kota Semarang.
Kota Semarang merupakan salah satu kota dengan pertumbuhan yang cukup pesat di Indonesia.
Dan ibu kota Provinsi Jawa Tengah ini merupakan penyangga utama dari perekonomian di provinsi ini.
Dan pada bulan Januari tahun 2018.
Pemerintah daerah Kota Semarang ditetapkan sebagai salah satu pemerintah daerah.
Dengan kinerja terbaik di Indonesia.
Sementara untuk kedua kalinya.
Wali Kota Semarang ditetapkan sebagai pemerintah daerah.
Dengan kinerja terbaik khususnya dalam pelayanan publik.
Nah, Insight kali ini berada di Semarang untuk melihat.
Bagaimana strategi membangun Kota Semarang?
Dan kira-kira potensi apa saja yang masih bisa digali di kota ini?
Kita akan berbicara langsung dengan Wali Kota Semarang.
Yaitu Hendrar Prihadi atau yang biasanya dikenal sebagai Pak Hendi.
Mari kita temui beliau.
pak hendi baik terima kasih banyak
Halo, Mbak. Halo. Gimana kabar? Pak Endi, baik, terima kasih banyak. Kapan datang?
Iya, baru-baru ini Pak Hendy.
Mungkin kita kenalkan dulu ini Pak Hendrar Prihadi.
Biasanya dikenalnya sebagai Pak Hendy.
Ini jabatan yang untuk kedua periodenya ya.
Setelah Satu katanya KPU, Mbak.
Tapi sebenarnya sudah menjabat sejak tahun 2000.
Tapi tahun 2013 menjadi wali kota.
Jadi sebenarnya sudah cukup lama pengalaman mengelola dan memimpin Kota Semarang ini.
Tapi kita persisnya sekarang berada di mana, Pak Hendy?
Ini kota lama ya?
Kota lamanya Semarang ini.
Dan ini salah satu dari tujuan wisata yang biasa.
Banyak turis yang datang ke sini.
Kita ada hampir 200-an gedung.
Tapi yang cagar budaya.
Dan salah satu ini yang ada di belakangnya Pak Hendy.
Ini katanya udah tua sekali ya.
Jauh lebih tua dari kita kita semua ini.
katanya sih dibangun seribu tujuh ratus lima puluh tiga
Wow, dan sampai sekarang masih kinclong.
Ini gaya apa tuh zaman kolonial ya.
Dan masih dipelihara dengan baik.
Tapi Pak Hendy ini.
Usianya itu masalah satu dari seorang pemerintah daerah yang masih muda ya.
Di bawah 50 itu masih.
Jauh lebih tua itu gereja Blenduk itu. Ya.
Tapi kita mungkin cari tempat agak.
Ada tempat yang lebih sejuk di sini.
Ini tamannya namanya apa, Pak?
Agak lebih cepat.
Kalau mau survive ya. Ya Mbak, monggo Mbak.
Enak sekali di sini, asri ya.
Tapi ini tempat favorit buat warga yang sering datang ke Taman Srigonco.
Adem, dan ini katanya ada musik dan lain sebagainya.
Ada free wifi segala macam di sini.
Jam 1 sama malam itu ada musik yang diputar.
Di sekitar Taman Sri.

khususnya di kota lama ini
Ini saya lihat ya.
Khususnya di Kota Lama ini.

Banyak proyek, banyak konstruksi dan jalannya.
Apa sebenarnya yang sedang dibangun di sini?
Jadi kata banyak orang.
Termasuk pemimpin-pemimpin zaman dahulu.
Itu selalu mengatakan kawasan paling seksi gitu ya.
Di Kota Semarang itu kawasan kota lama.
Di sini peninggalan zaman Belanda.
Kemudian juga masih ada sekitar 108 bangunan cagar budaya.
Nah, kami hari ini pengen melakukan.
Apa ya, merestorasi gitu, Mbak.
Restorasi itu tidak hanya sekedar make up saja.
Bangunan-bangunan gedung infrastruktur.
Tapi juga mengembalikan rohnya kota lama zaman dulu sebagai kota perdagangan.
Nah, hari ini kita sedang melakukan itu.
Sehingga mohon maaf nih Mbak, jalan-jalannya ini lagi.
Lagi adul-adul gitu ya.
Lagi ada lagi. Tapi.
Ini kan untuk ke depan pasti jauh lebih.
Target kami Desember ini semua selesai.
Ini udah berapa lama renovasi dilakukan?
Renovasi bertahap, tapi yang paling besar itu yang dibangun pada tahun ini.

Tapi sudah sejak 3 tahun yang lalu APBD kita selalu mengalokasikan ada 5 miliar, 10 miliar.
Dan yang terakhir 15 miliar.
Wow, jadi nanti kalau ke Semarang ini pasti ada wajah baru.
Tahun depan.
Pasti wajah baru di Kota Lama.
Tapi Pak Hendy ini walaupun ya ini periode pertama.
Tapi sebenarnya kan sudah menjabat sejak 2010 ya.
Dari menjadi wakil wali kota 2013.

Nah, ketika memulai menjabat ya sampai sekarang ini.
Apa kira-kira challenge yang terbesar dan perubahan apa yang sangat dirasakan terhadap pertumbuhan maupun pembangunan Kota Semarang ini, Pak Hendy?
Tapi yang pertama pasti dari situasi batin dengan teman-teman ASN dulu.
Ya, teman-teman itu kan selama ini selalu terpaku pada sebuah pola.
Birokratif sekali, sesuai ketentuan, sesuai aturan.
Sehingga sangat susah membedakan antara malas sama terbentur aturan nih.
Karena setiap rapat, gimana kalau kita buat, wah aturannya begini Pak.
Lama-lama mereka kok selalu beralasan tentang aturan.
Jangan-jangan dia malas.
Nah, sehingga yang paling penting hari ini seorang pemimpin harus ngerti nih.
Ketentuan mana yang boleh, ketentuan mana yang tidak boleh.
Lalu dari situ kita akan bisa melihat PNS mana yang aktif, PNS mana yang rajin, PNS mana yang males.
Kalau itu sudah kita bisa petakan.
Tantangan pertama sudah bisa kita lewati.
Jadi reformasi birokrasi ini merupakan tantangan ya.
Apa ada semacam award, reward dan punishmentnya?
Hari ini kita lakukan itu.
Punishmentnya kita sudah berhentikan sekitar 13 ASN selama kurun waktu di 2015 ke sekarang ini.
Kemudian kita lepas jabatan beberapa eselon 3, eselon 4.
Karena mereka kedapatan masih saja pungli.
Masih saja main-main uang.
Terkait dengan kebijakan kebijakan dalam pola APBD.
Rewardnya kita hari ini berangkatkan beberapa teman-teman lurah camat.
Yang punya prestasi juara satu terutama.
Di dalam pengelolaan wilayah dan kinerja.
Ada yang ke Jepang, ada yang kemarin ke Eropa.
Bukan untuk pamer-pameran, enggak, Mbak.
Cuman Harus ada hasilnya kalau sekarang.
Mereka harus bisa melihat dunia luar.
Begini loh penataan sebuah wilayah.
Begini loh rasa kedisiplinan masyarakat.
Lalu harapannya bisa diadop dan dikembangkan di wilayah.
Mereka.
Kita sering memberhentikan itu karena.
Kesalahannya sudah sangat besar, nggak bisa diampuni.
Minta 200 juta, 300 juta untuk orang yang mau ngurus izin.
Nah, kalau yang sudah begitu udahlah kita berhenti.
Beberapa tahun terakhir ini.
Semarang itu ya ditetapkan sebagai kota dengan kinerja terbaik di Indonesia.
dan juga khusus untuk pelajaran
Pelayanan publiknya, wali kotanya itu mendapatkan inilah prestasi dalam hal itu.
Cara pemerintahannya itu bagaimana?
Selain tadi reward and punishment itu.
Apakah ada semua transparansi, semua e governance itu sudah jalan?
Sudah, kita termasuk salah satu kota yang menjadi leader dalam smart city.
Kemudian yang tidak kalah penting, kita ingin melibatkan masyarakat.
Hal yang paling sering kita temukan dengan adanya ASN yang melakukan.
Tanda kutip pungli atau kegiatan nakal itu adalah berdasarkan laporan masyarakat.
Nah, ini caranya apa?
Kita buka mulai dari SMS 1708 ke Lapor Hendi atau media online juga kita buka.
Ada namanya Lapor Hendi di web Pemkot.
Kemudian juga lewat medsos kami, ada di Instagram, Facebook, atau bahkan Twitter.
Mereka bisa bercerita misalnya, "Pak, saya lagi ngurus ini Pak, izin Pak, tapi di kelurahan ini saya ketemu ini.
Malah dimintain uang 250 ribu, oke kita follow up.
Kalau itu terbukti langsunglah minimal jabatannya kita lepas.
Kita sering memberhentikan itu karena kesalahannya sudah sangat besar, nggak bisa diampuni.
Minta 200 juta, 300 juta untuk orang yang mau ngurus izin. Nah, kalau yang sudah begitu udahlah kita berhentikan.
Tapi ini sekarang semakin mengurang, ada terasa?
Terutama dari sebuah penilaian statistik Ombudsman tahun 2000.
Untuk pertama kalinya Semarang masuk dalam wilayah hijau.
Artinya persoalan korupsinya tidak terlalu besar.
Bahkan di indeks persepsi korupsi yang dikeluarkan oleh Transparansi Internasional Indonesia.
Kami yang tadinya di bawah urutan 20 kemarin sempat jadi tiga besar. Katanya.
Katanya termasuk wilayah yang sangat agresif dan getol dalam pemberantasan korupsi.
Nah, ini yang kita jaga bareng-bareng, tapi terutama adalah memberikan pemahaman pada ASN.
Hari ini dan dulu sudah sangat lain. Ini kita ibarat di akuarium, semua mata memandang.
Iya, dan apalagi dengan adanya medsos dan lain sebagainya, dan ini sangat lebih mudah ya melakukan monitoring.
Laporan ini biasanya paling terbanyak apa apa saja keluhannya selain pungli itu dan yang memang terus menerus yang merupakan headache atau membuat
Selama sebulan terakhir ya, kami ada laporan cukup banyak itu dari persoalan PDAM.
Jadi hari ini Mbak ya, the best five-nya pengaduan.
Satu adalah PU, jalan rusak. Nah, itu sering masuk. Yang kedua adalah Dinas Perhubungan, parkir liar, jalanan macet, gitu. Kemudian PDAM, ada airnya mati atau gimana.
Kemudian di wilayah-wilayah lain ya seperti Perkim, Perkim itu kawasan permukiman di wilayah, ada tamannya juga nggak terawat dan teratur.
Dan yang kelima ada di wilayah rumah sakit.
Tapi insya Allah hari ini itu menjadi sebuah kritik yang membangun buat kita.
Tapi biasanya follow up-nya dalam bentuk seperti apa dan seberapa cepat ditangani?
Ya, timetable-nya udah kita majuin. Dulu pertama kali kita buat Lapor Hendi ini penyelesaian maksimal 15 hari ya.
Sekarang sudah 3 hari. Jadi setiap lapor Hendi, semua ASN terutama admin-admin itu sudah langsung laporan ke pimpinan.
Atau kalau pimpinan juga bisa pakai medsos juga langsung menanggapi, kemudian hasilnya difoto maksimal 3 hari.
Kita punya reportnya, kita bisa lihat mana pimpinan yang nggak bisa menjalankan itu, ya mohon maaf kita ganti ya.
Makanya sudah dua kali ini ditetapkan sebagai ini pelayanan publiknya paling bagus. Jadi ini memang suatu prestasi yang harus dipertahankan ya.
Nah, tapi Pak Hendy, seperti kita lihat juga.
Ini kan sebenarnya Kota Semarang ini sebagai ibu kota Provinsi Jawa Tengah ya, jumlah penduduknya sekitar 2 jutaan dan dua.
Kalau siang 2,5. Kalau malam.
Tapi kalau kita lihat lebih luas lagi bisa saja sampai mungkin sampai 5 atau 6 juta kan.
Semarang Raya Hinterland. Semarang Raya ini.
Nah, kira-kira dari segi potensi perekonomian yang selama ini dibangun dan bisa menjadi sumber utama dari.
Pesatnya pertumbuhan di wilayah ini. Apa apa saja?
Kalau kita lihat sejarah Semarang ya, Mbak.
Dulu Semarang sebelum kemerdekaan itu ada pengusaha yang terkenal, orang terkaya di Asia Tenggara, namanya Oei Tiong Ham.
Dia jualan gula. Artinya basisnya perdagangan di Semarang waktu itu adalah agriculture.
Kemudian pasca kemerdekaan, kebijakan pemerintah pusat dorong banyak investasi yang melibatkan masyarakat banyak supaya bisa kerja.
Kawasan industri. Banyak kemudian buruh-buruh pabrik bisa terserap.
Nah, itu pernah dialami di Semarang, termasuk kita hari ini punya 9 kawasan industri.
Tapi mulai di tahun 2000-an kita bersepakat bahwa ini sudah harus kita switch ini.
Jangan kawasan industri lagi, terlalu banyak dampaknya ini.
Kita ke arah perdagangan dan jasa, termasuk saya dengan Bu Ita, wakil saya hari ini.
Kita juga mengarah ke perdagangan jasa dengan lebih fokus lagi ke persoalan pariwisata.
Karena kuenya jadi lebih rata, Mbak.
Ya, lebih ke service industry ya.
Kira kira target untuk meningkatkan pendapatan dari pariwisata ini dibandingkan dari industri itu berapa?
Karena ya istilahnya kan investasi mau tidak mau kan harus terus datang ya bagi sebuah wilayah untuk tumbuh.
Jadi begini Mbak Desi, kalau di sektor industri memang sekali kita dapat izin gitu ya.
Mulai PBB-nya, IMB-nya besar masuk ke Kasda.
Tapi pemiliknya kan hanya itu aja.
kadang kadang juga mereka tidak dikira
kadang kadang juga mereka tidak tinggal di semarang
Sehingga susah untuk bisa ikut mengkomunikasikan supaya ada keterlibatan perusahaan tersebut dengan CSR.
Ada gapnya juga nanti ketimpangan dari segi ekonomi.
Tapi kalau dari si pariwisata, kita bisa lihat orang datang ke Semarang, kemudian hotel jadi penuh.
Ada retribusi pajak hotel, kemudian mereka kuliner di tempat-tempat seperti ini.
Kemudian ada retribusi juga dari pajak restoran dan makanan.
Belum lagi nanti UMKM-nya juga ikut terlibat.
Kita punya ini Pak, namanya Semarang Creative Gallery.
Setiap bulan ini omsetnya rata-rata 5 miliar itu.
Itu bisa menampung rata-rata ada 50 produk khas Semarang.
Dan setiap bulan kita rolling, mana yang kemudian nggak begitu laku diganti sama UMKM yang baru.
Itu kan bisa menggerakkan hampir ya cukup banyak lah orang-orang untuk bisa.
Dan ini bagus ya untuk pertumbuhan UMKM dan mereka juga bisa mengurangi angka kemiskinan.

Paling penting khususnya untuk pariwisata. Tadi waktu saya landing itu, wah, saya bilang wow.
Ini bandaranya lumayan ya, kinclong, baru bersih. Ini bagaimana kondisi infrastruktur? Apakah sesuai
Kami genjot ke arah infrastruktur mulai dari tahun 2013.

Yang menunjang ke arah pendidikan, kesehatan, dan pariwisata.
Jadi artinya berbagai hal yang kita lakukan untuk percepatan pembangunan ini.
Muaranya adalah prioritasnya warga Semarang harus sehat.
Warga Semarang harus pinter dan warga Semarang secara ekonomi harus mampu lebih baik.
Jadi kurang lebih begitu.
Sehingga di tahun anggaran ini aja untuk khusus jalan kami alokasikan di PU itu ada sekitar 700 miliar.
Dan dari tahun 2013 sampai sekarang, dari total 40 pasar, kita sudah mungkin separuh sudah kita perbaiki.
Karena kami yakin sekali pasar rakyat atau pasar tradisional ini adalah bagian daripada komitmen pemerintah.
Untuk mereka harus menyiapkan sarana yang baik.
Kalau cuman seperti mall ya biar urusan swasta, tapi kalau yang pasar rakyat, pasar tradisional itu harus menjadi komitmen pemerintah.
Nah, ini menarik, ini biasanya kan partisipasi swasta juga harus ya.
Digenjot untuk membantu pembangunan di Semarang ini.
Tapi dari segi penggunaan dana atau budget yang ada, anggaran yang ada.
Itu pemakaiannya itu bagaimana?
Sesuai dan apakah memang pas atau mungkin ada yang ya pendapatan daerah kan mau tidak mau harus ditingkatkan.
Mbak, dari 2010 ke sekarang.
Kalau kami lihat APBD-nya meningkat, 1,8 triliun hari ini udah 5,2 triliun.
PAD kita 2010 300 miliar, hari ini sudah 1,8 triliun.
Tapi yang saya mau cerita itu menjadi tidak berarti pada saat kemudian tidak ada komitmen dari pemerintah.
Bahwa belanjanya harus lebih banyak untuk masyarakat atau belanja langsung.
Dan kami coba perbaiki itu mulai tahun 2013, simpangannya sudah mulai postur anggarannya.
Sudah lebih besar belanja langsung.
Dan di APBD 2018 ini belanja langsung sudah mencapai 70%.
Kemudian belanja tidak langsungnya 30%.
Artinya APBD yang kita dapat dari uang rakyat itu sebanyak-banyaknya kita kembalikan masyarakat lewat pembangunan.
Di wilayahnya punya potensi lokal seperti apa.
Lalu apa yang dilakukan di Kampung Jamu itu kita masuk.
Para UMKM jamu itu kita kasih kredit.
Di bawah.
Kredit wibawa ini insya Allah kredit yang termurah di Indonesia.
Salah satu kalau tidak salah mendapatkan ya recognition untuk ini ya universal healthcare.
Itu ya. Nah, ini salah satu dari fokus ya penggunaan anggaran ini.
Ini bagaimana? Apa-apa saja tahapannya?
Karena ya memang sekarang sudah ada BPJS dan lain sebagainya.
Tapi kan rumah sakit dan kesehatan masyarakat, puskesmas.
Ini betul betul menyerap anggaran tuh biasanya.
Betul, memang itu porsi yang cukup besar.
Dan amanah undang-undang juga mengatakan begitu.
Sehingga di wilayah kesehatan ini kita pasti harus memastikan masyarakat tidak ada kesulitan untuk berobat.
Mulai dari kita siapkan ambulan gratis.
Kemudian ada ambulan yang definisi yang lebih ke pelosok lewat motor ambulan secara gratis.
Ada juga UHC.
Apa itu UHC?
Kami meng cover semua pembiayaan.
Masyarakat Kota Semarang.
Tidak lihat miskin dan kaya.
Hanya mereka yang kita cover itu yang mau berobat di kelas 3.
Kami merasa yang kelas 2, kelas 1 pasti orang mampu lah, Mbak.
Yang kelas 3 nggak punya uang, mereka mau ke situ, kita punya program UHC.
Di pendidikan juga begitu.
Dulu sampai SMA.
Tapi hari ini SMA karena kewenangan provinsi.
Yang siswa yang tidak mampu membayar.
Karena miskin juga kita kasih beasiswa.
Yang pandai pun kita kasih belajar.
Angka kemiskinan saya lihat juga agak semakin turun.
Tapi masih ada.
Kota besar, maksudnya kita juga penduduknya banyak.
Kalau kita harus mengenolkan semua warga jadi nggak miskin, ya pasti perlu waktu.
Tapi insya Allah kami melihat dari sebuah statistik yang dikeluarkan BPS, angkanya semakin turun.
Ke pariwisata karena memang ini salah satu.
Apalagi misalnya industri kreatif dan juga UMKM kan banyak yang bisa dilakukan lah oleh misalnya pengrajin dan lain sebagainya.
Ini bagaimana dari segi apakah hotelnya, penginapannya, dan itu biasanya kunci ya dari pengelolaan.
Kadang kan begini.
Orang selalu cerita, mana nih telur duluan atau ayam duluan.
Dulu waktu kita belum sebanyak ini wisatawannya juga.
Kok bangun hotel terus, izinnya gimana Pak Wali?
Tapi saya pikir waktu itu saya sampaikan pada teman-teman perhotelan.
Ngerti nggak kalau menurut feeling saya, dan ini berdasarkan analisa yang ada, Semarang itu baru bergerak luar biasa setelah 2018.
Karena targetnya bandara 2018 selesai.
Jalan tol 2018 selesai.
Kereta api semi cepat 2018 dimulai.
Kemudian beberapa fasilitas yang
Aksesnya langsung ke Semarang juga insya Allah baru mulai bergerak 2018.
Dan alhamdulillah hari ini dari mulai 2010 hotel itu baru ada seratusan.
Sekarang udah di angka 300.
Mereka mulai merasakan itu.
Artinya dulu Semarang sebagai kota transit, hotelnya hanya penuh pada saat weekdays.
Sekarang kalau cari hotel tanpa reservasi di malam minggu juga sudah mulai susah.
Artinya sudah sebagai tempat jujukan wisata.
Tapi dipikir-pikir aneh juga ya.
Baru mulai bergerak pada awal tahun 2018.
Dan mendapatkan kinerja sebagai pemerintah daerah yang terbaik lah istilahnya.
Tapi ini kotanya kan tua sekali.
Ini kenapa ya?
Apa yang Pak Hendy lihat selama ini?
Apakah salah urus?
Atau ya memang karena ya pungli dan lain sebagainya?
Bukan, bukan, bukan.
Itu apa yang
Kalau berbicara itu berarti menyalahkan seseorang.
Ya enggak.
Maksudnya apa gitu yang
Kita kehilangan momentum.
Melihat ada beberapa peluang momentum untuk Kota Semarang justru di tahun-tahun setelah kami menjabat sebagai wali kota.
Kami melihat komunikasi yang cukup baik mulai dari Pak Gubernur, Mas Ganjar.
Komunikasi yang cukup baik lewat Pak Presiden Pak Jokowi.
Kemudian mendistribusikan ke para menterinya termasuk PUPR.
Komunikasi yang baik dengan kawan kawan pengusaha.
Karena dulu saya basicnya meskipun kontraktor kita kenal baik.
Dengan beberapa teman teman penguasa di Kadin, di Gapensi, dan lain-lain.
Nah, ini kita coba gerakan bareng-bareng.
Bahwa kami meyakini kalau pemerintah saja yang ngurusin untuk perkembangan kota,
Nggak akan bisa cepat, Mbak.
Nah, pada saat kita komunikasi ini mereka mengatakan.
Oke Pak, tapi ada syaratnya.
Syaratnya apa? Bla bla bla sebutin.
Terutama yang swasta-swasta.
Mereka mau membangun, tapi ada syaratnya.
Hitung, kita lakukan perbaikan, oh baru selesai mungkin 2-3 tahun.
Sehingga pertumbuhan-pertumbuhan ini yang kita kalkulasikan akan terjadi di Semarang pasca.
2018. Tapi biasanya kalau swasta kan, apalagi kalau mereka harus diajak membangun itu insentifnya dong.
Apakah dari segi regulasi atau kemudahan? Nah, ini.
Ini bagaimana supaya sinergi kolaborasi.
Terutama di kawasan Kota Lama.
Orang yang mau membangun gedung.
Kemudian beberapa perusahaan swasta yang memang mau investasi di Kota Semarang.
Ini bahkan beberapa ini sempat kita kasih fasilitas.
Misalnya nih, developer perumahan.
Pak, saya mau bangun Pak, khusus untuk golongan menengah ke bawah gini gini ini supaya harganya murah Pak.
Kami minta dibantu.
Bapak bisa bantu apa?
Akses jalannya gimana?
Ya udah aku yang bangun.
Belum ada, Pak.
Ya udah ambil.
Jadi ini kemudian menjadi sebuah cerita.
Wah, kalau gitu investasi Semarang.
Dan terbukti loh, Mbak.
Tolak ukurnya saya selalu 2009.
Investasi di Semarang nggak pernah di atas 1 triliun.
Waktu itu 900 miliar.
Hari ini kita rata-rata sudah di angka 17.
Sampai 20 triliun. 17 sampai 20 triliun.
Iya, per tahun.
Paling besar di mana saja investasinya?
Paling besar masih di sektor properti.
Properti ya. Kemudian di perhotelan.
Dan juga wilayah-wilayah yang sifatnya restoratif.
Properti rata rata di sini jadi kebanyakan milik swasta dong ya?
Terutama apartemen, perumahan, kemudian yang mendukung pariwisata atau hotel-hotel itu swasta.
Nah, harga tanah kalau gitu semakin lama semakin
Ngomong-ngomong waktu pembebasan lahan untuk membangun jalan.
Tol Wandari itu nggak itu sempat seperti di tempat-tempat lain di Indonesia?
Kalau dibilang ada kesulitan pasti ada problem.
Cuman secara umum situasinya kemudian bisa terselesaikan dengan baik.
Terutama pada saat tanah-tanah yang hari ini semakin mahal harganya.
Kan pemerintah nggak ganti rugi lagi, kita udah ganti untung.
Apalagi kalau ya biasanya kan jadi lahan spekulasi.
Mudah-mudahan di Semarang nggak gitu.
Pak Hendy tadi sempat mengatakan bahwa ingin ya kota Semarang ini menjadi.
Kerennya kan sekarang semua kota ingin jadi smart city.
Apa kira-kira yang keunikan Smart City Semarang misalnya dibanding dengan kota-kota besar lainnya di Indonesia?
Apa ya Mbak ya Desi?
Saya rasa gini, Mbak.
Definisi dari smartnya itu.
Yang paling penting bahwa kami melakukan ini tidak semata-mata ke arah digitalisasi.
Jadi pengertian smart city buat kami adalah sesuatu yang kemudian dilakukan pemerintah.
Kemudian bisa membuat masyarakat jadi lebih mudah untuk mendapatkan pelayanan.
Memang kami ada yang model-model digitalisasi kayak e-government dan beberapa aplikasi yang lain.
Tapi kita juga punya yang sifatnya untuk mampu melayani masyarakat, misalnya pembuatan kampung tematik.
jadi hari ini ada satu ratus tiga puluh kampung tematik
Sepuluh kampung tematik yang kita bangun itu berdasarkan masukan masyarakat di wilayahnya punya potensi lokal seperti apa.
Lalu apa yang dilakukan di Kampung Jamu itu kita masuk.
Para UMKM jamu itu kita kasih kredit wibawa.
Kredit Wibawa ini insya Allah kredit yang termurah di Indonesia.
Kemudian fasilitasnya boleh ngangsur 2 tahun.
Tanpa agunan kasih 5 juta.
Pakai agunan boleh 50 juta.
Nah, kita masukkan itu, selain itu kampungnya kita perbaiki.
Kita kasih stimulan 200 juta untuk perbaiki jalan, saluran, atau ngasih.
Ini semua anggaran.
Kemudian tanaman-tanaman supaya hijau.
Itu kemudian oleh masyarakat diolah sehingga kadang-kadang begini, Mbak.
Kasih 200 juta, selesai Desember, kita lihat, kita cek, habisnya 500 juta.
Jadi artinya ada swadaya masyarakat.
Keterlibatan CSR di titik tersebut bisa sampai 300 juta, 200 juta.
Tergantung kreativitas dari masyarakat yang dapat kampung tematik tersebut.
Ini harapannya kampungnya tidak kumuh, yang kedua bisa jadi jujukan wisatawan.
Dan mereka mengembalikan uang itu cukup disiplin ya?
Maksudnya berhutang itu.
Tapi kan mau tidak mau harus ada ini.
Anggaran kelurahan ini rata-rata setiap tahun di tempat kita 750 sampai 2 miliar.
Kayak kampung di tengah kota ini anggarannya justru sudah lebih kecil.
Karena untuk menemukan jalan yang rusak, saya rasa nggak serepot pada saat nyari-nyari yang di wilayah pedesaan atau kelurahan.
Di sana masih banyak lahan yang jalannya harus diperbaiki dan lain-lain.
Tapi itu menarik ya, kampung jamu contoh. Terus contohnya apa lagi?
Kira-kira yang memiliki Macam-macam. Di sini.
Di sini ada kampung batik.
Kenapa Kampung Batik?
Karena dari dulu sejarahnya kampung tersebut banyak orang yang melakukan aktivitas membatik.
Dari budaya ini turun temurun kan budayanya.
Dan cukup banyak orang kemudian beli batik di wilayah situ.
Kita kembangkan, jalannya diperbaiki, salurannya gimana caranya nggak sampai banjir.
Kasih hijau-hijauan pohonan itu.
Mereka kemudian berkreasi, ada yang dicat tuh jalan-jalannya, ada yang dibuat gambar-gambar di temboknya.
Alhamdulillah akhirnya menjadi bagian daripada destinasi wisata.
Jadi masyarakat juga merasa memiliki lah kotanya itu sendiri.
Jadi smart city bukan hanya wifi di taman.
Ini di sini ada wifi.
Kadang-kadang begitu kalau ketemu, mohon maaf ya, ketemu kepala daerah.
Di tempatnya Bapak berapa, ada aplikasi.
Ya mungkin 100.
Oh, di tempatku sekian, di tempat.
Jadi kayak malah lomba-lomba buat aplikasi.
Padahal tujuannya adalah gimana masyarakatnya bisa terlayani dengan cepat.
Mungkin lebih penting lagi itu harus ada perubahan yang kalau Pak Jokowi sebutnya kan revolusi mental.
Smart itu kan juga smart dari bagaimana kita berpikir, memecahkan masalah, mencari solusi dan lain sebagainya.
Ini sudah ada perubahan, Pak Hendy, sejak Anda menjabat ya.
Perubahan mental lah yang untuk khususnya dalam birokrasi ataupun bagaimana.
Kita buat mereka nyaman dulu.
Nyaman itu artinya dari sisi kesejahteraannya juga harus tercukupi. Iya. Dibuat happy.
Dulu. Buat happy.
Artinya satu, kalau gaji kan sudah ketentuan baku.
Gimana ada tunjangan penghasilan pegawai.
Setelah itu mereka harusnya sudah lebih baik secara ekonomi.
Kita baru keras, Mbak.
Wah, kamu main-main nih, udah lepas jabatan.
Kamu ini keluarin gini.
Karena mereka udah nggak disiplin, komitmennya adalah kita bantu menaikkan kesejahteraan.
Kemudian mereka juga harus mampu membantu kinerja dan tidak macam-macam dengan masyarakat.
Nah, itu alhamdulillah jadi shock therapy.
Buat mereka bekerja lebih maksimal, bekerja lebih baik, dan tentu saja alhamdulillah akhirnya kinerja kami jadi lebih meningkat.
Jadi sebenarnya kuncinya leadershipnya juga ya. Ini bagaimana gaya kepemimpinan ya.
Banyak sekali ya sebenarnya yang kita bisa gali dan merupakan kekayaan Semarang itu.
Coba misalnya sekarang saya wisatawan asing ya, ingin ke Indonesia.
Pak Hendy jual ke saya Semarang ini, apa yang bisa ditawarkan?

Pak Henny ini putra daerah ya.
Sebenarnya kalau ada karakter biasanya kan masing-masing kota atau daerah punya karakter sendiri.
Kira-kira karakter kota Semarang ini dan penduduknya di sini ini apa gitu yang menjadi ciri khas?
Dan mungkin bisa menjadi sesuatu kekayaan ya, tapi juga mungkin jadi liability atau yang membuat sulit bergerak gitu.
Ada seperti itu.
Kalau saya lihat dari sejarahnya Kota Semarang ini kota pesisir, Mbak ya. Ini orangnya keras-keras gitu.
Orangnya keras-keras, kemudian mereka lebih familiar dengan berdagang.
Dan salah satu yang saya tangkap, orang Semarang itu memang yang dilihat ucapannya itu terbukti atau tidak.
Sehingga kalau kita ngomong ke masyarakat A ya harus A, masyarakat B ya kemudian harus direalisasi B.
Saya memang selama ini tidak dalam sebuah strategi berpolitik secara, Mbak Desi tahu lamis nggak sih?
Lamis itu bahasa Jawa artinya yang penting orang seneng hari ini kita ngomong janji-janji, besok belum tentu ditepati.
Bahkan kepada orang yang kemudian.
Biasanya kalau kampanye ini itu, tapi pas sudah menjabat ya udah.
Kalau yang di era-era angkatan saya, insya Allah nggak seperti itu.
Tapi kalau memang sudah janji harus dipenuhi.
Nah, karakter warga Semarang, mereka pasti nggak mau dibegituin.
Jadi hari ini sepahit apa pun, misalnya kita bilang, Pak mohon maaf Pak ya, lokasi Bapak itu lokasi yang harus dilakukan normalisasi sungai.
Bapak nggak bisa saya ganti untung karena tanah Bapak bukan tanah yang bersertifikat hak milik, ini tanah milik sungai gini.
Nah, itu harus saya sampaikan daripada kemudian udah Bapak pergi dulu.
Nanti pasti ada ganti untung.
Setelah itu nggak ada, itu jauh lebih menyakitkan.
Nah, ini yang selalu kami jaga dan bisa menjadi sebuah nilai plus dan juga nilai minusnya.
Nilai minusnya berantem di depan dulu, selalu begitu.
Setiap mau ada kegiatan terutama pembebasan lahan, ya udah kita gontok-gontokan dulu dalam arti positif ya.
Adu mulut gini, ini, memang aturannya gini.
Akhirnya ada kebijakan apa?
Tapi hikmah positifnya karakter, Pak.
Karakter itu kemudian dicatat oleh masyarakat dan mereka selalu mengatakan, "Oke Pak, saya pegang omongan Bapak."
Bapak boleh jalankan ini, tapi memang ketentuan yang tidak memperbolehkan saya mendapat bantuan dari Bapak.
Iya, mau tidak mau jadi harus punya pemimpin yang berintegritas juga ya.
Nah, ini Hendy sendiri ini masih muda, masih semangatnya tinggi dan juga latar belakangnya kan sebenarnya seorang wirausahawan ya.
Nah, ini cocok, merasa cocok atau nyaman dalam posisi ini.
Apakah memang dari dulu itu bercita cita istilahnya untuk menjadi pejabat?
Karena itu beda sekali kan biasanya.
Kalau cita-cita sih enggak, Mbak.
Dari dulu saya ya sama seperti kebanyakan anak muda yang lain gitu kan.
Maksudnya juga sekolah nggak pinter-pinter banget.
Cuman saya senang bergaul, saya senang berorganisasi.
Kemudian begitu dipercaya dapat rekom dari pimpinan.
Kemudian dipercaya masyarakat.
Jadi seperti ini mau tidak mau kan harus bertanggung jawab.
Jadi jangan sampai kemudian masyarakat menilai, oh udah dipilih kok setelah itu nggak pernah nyamperin saya.
Udah dipilih kok nggak ada kemajuan untuk perkembangan kota.
Itu akan lebih menyakitkan lagi.
Jadi hari ini saya selalu berusaha menikmati apa yang sedang saya kerjakan.
Daripada kami tidak menikmati, hasilnya adalah stres saja.
Jadi apa pun keluhan masyarakat, problem masyarakat, kita nikmati untuk kita bisa selesaikan.
Karena pasti apalagi kalau masyarakatnya cukup keras, banyak menuntut.
Ini pasti banyak kritikan, masukan yang masuk dan harus ditanggapi.
Kalau kita ada di wilayah publik, terutama pejabat politik, kupingnya tipis.
Waduh, sering masuk rumah sakit pasti.
Stres gitu kan.
Ya, tapi kan ada biasanya pejabat suka menjabat, menikmati kekuasaannya.
Tapi kalau sudah disuruh kerja, dikritik, nah itu kan.
insya allah enggak mbak
kami hari ini sebagai bagian
Kami hari ini sebagai bagian daripada anak Semarang.
Kami ingin lihat Semarang jadi lebih baik dan lebih hebat.
Tapi menjaga keharmonisan.
Karena kita sekarang kan ya terus terang kan.
Kok masyarakat Indonesia tidak setoleran dulu misalnya.
Nah, saya lihat kan kita di sini ada gereja, ada kelenteng, ada masjid, ada macam vihara dan lain sebagainya.
Ini bagaimana selama ini?
Ada masalah atau justru bisa dijadikan salah satu contoh terbaik bagi.
Satu dua kali ada masalah pasti iya.
Tapi masalah itu kemudian bisa segera diselesaikan.
Karena semuanya menginginkan kota ini bisa tenang, aman, kondusif.
Jadi yang paling penting adalah tokoh-tokoh masyarakat maupun tokoh agama ini kita harus selalu ajak diskusi.
Terutama persoalan persoalan yang rentan.
Apa itu persoalan rental?
Sara, suku, agama, ras antar golongan.
Orang kemudian bisa menjadi sangat beringas pada saat dia merasa wilayah saranya itu disentuh.
Nah, hari ini kita cukup tegas pada saat kemudian ada gerakan gerakan yang mengatasnamakan agama.
Itu biasanya tokoh agama tertentu itu kita ajak diskusi, kita panggil untuk menegur yang bersangkutan.
Ada sih di tempat kita satu dua orang yang kemudian sangat mencoba menjadi radikal itu.
Tapi ketokohan.
Para pemuka agama di Kota Semarang untuk kemudian menenangkan dan menetralkan menjadi salah satu kunci kekuatan kita untuk menyelesaikan persoalan itu.
Tapi ini merupakan sesuatu yang mengkhawatirkan atau tidak?
Apalagi melihat ini kan dari sejarahnya saja memang sangat multikultural ya, pluralisnya ini.
Apalagi kalau misalnya ya di sini karena banyak kelenteng dan tadi juga sejarahnya, sejarah dagang dan lain sebagainya yang.
Buat kami di Semarang.
Sangat ini ya.
Perbedaan itu justru menjadi kekuatan.
Karena kami memahami sekali kami lahir di bumi Indonesia.
Bumi Indonesia ini kan sudah memproklamirkan kemerdekaan dengan Bhinneka Tunggal Ika.
Ya kita udah ngerti itu dari awal, tiba-tiba kemudian kita pengen menjadi katakanlah satu agama atau satu budaya.
Ya udah nggak usah tinggal di Indonesia, pergi aja dari Indonesia.
Karena di sini majemuk. Kita harus bisa menghormati perbedaan-perbedaan tersebut.
Kalau kemudian dihembuskan beberapa, terutama di medsos tentang perselisihan perselisihan.
Ya, kami selalu buat gerakan untuk menetralkan masyarakat dan mereka bisa menjadi pengguna medsos yang bijak, tidak gampang terkena pengaruh hoax yang ada.
Iya, dan biasanya juga masyarakatnya sih oke-oke aja, tapi kalau sudah dekat-dekat pilkada dan lain sebagainya.
Justru yang politikus dan nah inilah yang biasanya itu menjadi sumber.
Salah karena.
Udah ngerti berarti kan, udah ngerti jawabannya kan.
Nah, itu tapi bagaimana supaya menjaganya tetap kondusif?
Ya, Saya rasa hari ini di Semarang nggak laku kalau orang kemudian mengumpulkan, menjual agama, menjual perbedaan-perbedaan Untuk supaya memilih dia, Itu. Menjual agama sebagai politik. justru saya rasa nggak akan dipilih oleh masyarakat Semarang.
Kita suka yang nanti perwakilan dari masyarakat atau calegnya yang kemudian.
Mampu mempunyai program kerja, mampu mengangkat derajat masyarakat Kota Semarang, pasti dipilih oleh masyarakat.
Dan banyak sekali ya sebenarnya yang kita bisa gali dan merupakan kekayaan Semarang itu.
Coba misalnya sekarang saya wisatawan asing ya, ingin ke Indonesia, Pak Hendy jual ke saya Semarang ini, apa yang bisa ditawarkan?
Gitu. Bagi saya. Harus pura-pura.
Ya, pura-pura gitu, apa kira-kira?
Mbak Desi, kalau di Semarang ini kita punya beberapa.
Agenda wisata, satu yang paling top itu pasti wisata kuliner.
Mbak Desi boleh ngicipin semua masakan di sini, insya Allah enak semua.
Mulai dari tahu pong, mulai dari kemudian sotonya yang segar, mulai dari apa lumpia, ringgo, oh, sampai nelen ludah.
Nah, itu menjadi sebuah strategi kita untuk bisa menjual ke wisatawan.
Dan beberapa tempat kita.
Memang buat jalur khusus untuk makan seperti di Semawis.
Jadi Semawis itu bukanya Jumat, Sabtu, Minggu, menjual makanan-makanan lokal yang paling enak di Kota Semarang. Ya.
Kemudian ada di daerah Depok, kemudian ada di daerah atas di Taman Tabanas dan seterusnya.
Sekarang saya udah kenyang, apalagi nih yang bisa.
Nah, kalau udah gitu berarti ada wisata heritage.
Wisata heritage itu ada di kawasan Kota Lama. Mbak Desi tadi udah cerita cukup banyak.
Kemudian adalah wisata religi.
Karena banyak tokoh-tokoh agama yang kemudian waktu itu mereka tinggal di Semarang.
Dan menorehkan beberapa peninggalan-peninggalan.
Seperti Masjid Layur, masjid yang tua, kemudian Gereja Blenduk dari tahun 1700.
Kami punya pagoda yang unik di daerah atas.
Kemudian kelenteng Sampokong itu, tempat Cheng Ho dulu mendarat di situ.
Kemudian ada juga pura, tempatnya orang Hindu yang.
Hari ini luar biasa karena terletak di posisi paling tinggi di kota Semarang itu.
Jadi bisa melihat ke bawah. Itu bisa dikunjungi. Masih mau lagi?
Masih mau lagi, coba satu lagi. Apa lagi?
Mbak bisa ke balai kota, ke kantor saya.
Tak jelasin lebih detail.
Tapi yang jelas pada intinya banyak sekali yang bisa ditawarkan oleh Kota Semarang.
Tapi ini bukan berarti bahwa ya kota ini sudah perfect ya, masih banyak yang harus dilakukan.
Selain banjir, sisa 2 tahun lagi kira-kira apa yang top list of things to do?
Ya, kami masih punya PR.
Masalah utama sekarang yang dihadapi ini juga di Jakarta, juga banyak kota-kota yang lagi maju pesat.
Biasanya banjir atau kemacetan dan lain sebagainya. Itu bagaimana, Pak Hendy?
Ini sudah masuk ke itu.
Kami berkomitmen waktu kemarin terpilih sama Bu Wakil, menghilangkan lagu Semarang Kaline Banjir.
Jadi dari dulu itu orang sudah ngertinya Semarang selalu identik dengan banjir.
Nah, kita bagi di subsistem drainase itu ada tiga di Semarang.
Subsistem yang tengah itu dulu penyebabnya Kaligarang.
Kaligarang, banjir Kanal Barat.
Itu sering buat masyarakat di sekitar wilayah itu sering kebanjiran.
Nah, itu sudah tuntas, normalisasi banjir kanal barat sudah tuntas.
Di atasnya dibangun waduk untuk penahan air, namanya Waduk Jatibarang, sudah selesai.
Dan di ujungnya ada kolam retensi yang untuk menampung air luapan dari rob sudah selesai.
Dan alhamdulillah cukup banyak puluhan ribu KK di situ yang kemudian hari ini sudah terkena rob, tidak terkena rob dan banjir.
Nah, hari ini kita sedang selesaikan di wilayah timur.
Subsistem timur ada 5 sungai.
Banjir Kanal Timur, Tenggang, Seringin, Babon, serta Kali Banjir Kanal Timur.
Kami sudah kerjakan dua, sudah selesai.
Yang tiga ini sedang dikerjakan Kementerian PUPR pusat.
Rencananya Pak Menteri mengatakan Desember selesai.
Terutama normalisasi banjir Kanal Timur.
Bisa sebagai tempat wisata, bisa untuk menahan banjir rob.
Jadi target kami di 2019 wilayah timur itu.
Yang selama ini rob dan banjir tuntas.
Nah, PR berikutnya hari ini kami lagi lakukan pembebasan di subsistem barat.
Ada dua sungai.
Plumbon, dan Beringin.
Yang Plumbon kami belum melakukan pembebasan lahan.
Nah, target kami, kami mulai action dibantu pemerintah pusat itu tahun depan untuk bisa menyelesaikan normalisasi.
Dan pembebasan lahan ini.
Harusnya berlangsung dengan baik ya.
Ya, itu tanggung jawab pemerintah kota.
Dengan APBD kota.
Nah, kalau ini selesai 2018, 2019 nggak banjir, ini sudah nggak banjir.
Ini mulai 2019 selesai 2020, maka insya Allah akhir periode kami.
Udah nggak ada banjir rob, Mbak. Itu sih target.
Tapi bismillah mudah-mudahan bisa terrealisasi.
Kuncinya ini semuanya implementasi ya.
Perencanaan yang penting kan anggarannya kan sudah ada di situ.
Blueprintnya itu sudah ada.
Tapi ini juga kan berkaitan dengan perilaku masyarakat ya biasanya.
Itu yang paling penting. Ini.
Ini bagaimana, karena salah satu dari yang smart city ini kan juga harus menjadi kota yang aman.
Nyaman tapi ramah lingkungan, banyak kawasan hijaunya, tidak banyak polusi.
Ke situ juga nih, bagaimana?
Masih banyak warga kita yang harus selalu diingatkan untuk berdisiplin.
Karena kita punya 97 pompa itu, secara teori itu mestinya begitu hujan.
Pompa nyala semua, udah dialirkan ke laut semua, beres.
Tapi banyak cerita-cerita yang kemudian karena masyarakat tidak disiplin.
Pompanya yang bisa nyala hanya separuhnya karena tersumbat sampah.
Pas selesai banjir di muara sungai tiba-tiba ada kasurnya, ada bantalnya, ada gulingnya.
Bahkan
Ada bangkai binatang itu semuanya.
Tapi ini warga kita ya, jadi satu-satunya cara adalah diingatkan supaya disiplin.
Membuang sampah terutama. Yang kedua, pemerintah juga nggak boleh malas untuk melakukan pembersihan-pembersihan itu.
Nanti lama-lama mudah-mudahan masyarakatnya bosan buang sampah sembarangan.
Apalagi harus terus menerus ya diingatkan ya. Kalau.
Kalau perlu ya itu dipasang juga di medsos, nggak malu nih misalnya membuang sampah.
Kami punya perda sebenarnya, Pak. Perda.
Terhadap sanksi terhadap orang yang buang sampah sembarangan.
Nah, ini kemungkinan menjadi sebuah alat terakhir yang akan kita lakukan untuk mengingatkan masyarakat pada saat buang sampah sembarangan.
Pak Hendy, selain banjir, sisa 2 tahun lagi kira-kira apa yang top list of things to do?
Ya, kami masih punya PR terutama transportasi.
Transportasi massal itu kami sudah punya 7 koridor.
Kita akan tingkatkan sampai 11 koridor.
Kelebihan BRT kami ini, masyarakat Semarang satu hari ini cukup bayar 3.500.
Dia pagi ke koridor 1, sambung koridor 2, dan seterusnya hanya 3.500.
Kemudian pelajar 1.000.
Murah sekali ya? Iya.
Kelebihan berikutnya adalah kami hari ini kerjasama dengan Toyama Jepang.
Ada 7 koridor nanti yang sampai bulan Desember.
Dipasangin konverter atau apa ya, tadinya solar dikonversi ke gas supaya polusi berkurang. Lebih bersih.
Nah, tapi salah satu list yang prioritas adalah tahun depan kami mulai groundbreaking untuk LRT.
Spirit LRT juga sudah.
Jadi kami juga kepingin Semarang.
Untuk dari mana ke mana?
Dari Pasar Bulu di Jalan Siliwangi menuju ke Bandara Baru.
Itu mudah-mudahan menjadi sebuah pemacu.
Kemudian masyarakat senang pakai transportasi massal dan kita berharap ada hub-hub baru yang ter.
Jadi tahun depan ini sudah jalan kalau gitu.
Fundingnya dari mana? PPP, Private Public Partnership atau?
Fundingnya kita 50-50 dengan BUMN.
Jadi beda seperti di daerah-daerah lain yang kemungkinan besar disupport APBN.
Kami merasa yang LRT ini nanti kita akan join sama salah satu BUMN.
Jadi sebenarnya kalau sudah berjalan ini semua harusnya tingkat pertumbuhannya juga semakin meningkat.
Pasti akan mendorong ke arah.
Jauh di atas rata-rata ya.
Apalagi selain transportasi atau PR-nya?
R-nya yang berikutnya adalah kemacetan.
Salah satu titik macet yang ada adalah di kawasan Simpang 5.
Kami sedang membuat DED.
Ini nilainya juga besar, hampir sama besarnya seperti membuat LRT di tahun depan.
Jadi Simpang 5 itu nanti akan menjadi sebuah alternatif underground atau underpass.
Di mana dari empat sudut dan lima jalur jalan itu akan disambungkan di titik di bawahnya Simpang 5.
Mudah-mudahan bisa mengurai kemacetan.
Dan nanti semua PKL yang ada di sekitar Simpang 5 ini akan kita turunkan di undergroundnya Simpang 5.
Ini memang biasanya penyakit kota besar ya.
Banjir, macet, transportasi, PKL dan lain sebagainya.
Tapi masalah urbanisasi masih terasa gitu.
Karena ini masih menyerap ya dari Semarang Raya ini.
Ini kan harus ya supaya tidak menjadi beban.
Kalau yang datang ini punya skill, punya keahlian, saya rasa tidak ada masalah.
Tapi kadang-kadang datang hanya modal nekat.
Kemudian ngamen di pinggir jalan.
Atau bahkan minta-minta di pinggir jalan, itu yang jadi PR yang luar biasa.
Kita setiap minggu rutin operasi, kita pulangkan ke daerah.
Dan minggu kemudian tetap ada aja seperti itu.
Jadi perlu ketelatenan dan hal yang sifatnya di wilayah tempat mereka tinggal itu perlu ada sebuah evaluasi.
Supaya mereka punya keterampilan.
Tapi hal-hal seperti iktp dan juga pendataan dan lain sebagainya sudah jalan dengan baik ya di Semarang.
Jadi e-governance-nya itu sudah jalan ya. Hendy tinggal 2 tahun lagi tapi menikmati.
Walaupun katanya bukan cita-citanya ya.
Tapi ternyata setelah menjabat merasa cukup nyaman juga ya.
Iya, saya menikmati apa yang sedang kami lakukan ini karena insya Allah ini dunia akhirat.
Ya kan, dunia secara fisik kelihatan, akhirat kalau kita ikhlas membantu ini masyarakat ya jadi tambah baik.
Iya, yang penting ketika selesai ya menjabat, meninggalkannya lebih baik daripada saat mulai menjabat.
Terima kasih banyak, Pak.
Dan kita juga berharap nanti.
Kalau kita ke Semarang ini semua sudah jadi.
Ini semua nanti trotoar khusus untuk pejalan kaki.
ini semua dibugar
Ini semua mobil nggak boleh masuk di sini.
Dan di sini nanti menjadi kawasan yang bisa menarik ya, menjadi atraksi bagi para wisatawan.
Sekali lagi Pak Hendy, terima kasih banyak.
Dan demikian Insight kali ini langsung dari Semarang.
Dan ya jangan lupa kalau misalnya Anda datang ke Semarang katanya harus mencoba.
Yang namanya lumpia.
Jadi sekarang saya harap Pak Hendy akan mengajak saya untuk makan siang.
Tadi bicara mengenai wisata kuliner jadi lapar.
Ya, demikian insight kali ini.
Saya Desi Anwar, terima kasih atas perhatian Anda.
Sampai jumpa di lain waktu dan di lain tempat.
terima kasih pak desy